PDI Perjuangan menyatakan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Sudah bukan kader PDI Perjuangan lagi.
Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun mengatakan,
Status Presiden Jokowi sudah bukan kader PDI Perjuangan.
Karena Jokowi sudah berada di kubu lain saat Pilpres kemarin.
Gibran juga berstatus sama, tidak lagi menjadi kader PDI Perjuangan.